Gak boleh.
Syifa itu anak aku.
Aku yang harus urus Syifa.
Bella, kamu tuh gak bisa ngurus Syifa.
Kamu selalu ingin mencelakai dia.
Kamu sibuk sama urusan kamu sendiri.
Aku tuh gak habis pikir deh sama kamu, Bel.
Apa sih yang ada di otak kamu?
Anak sekecil itu tuh masih butuh perhatian orang tuanya.
Sedangkan kamu sibuk sama urusan kamu sendiri.
Anak mama nyusunya pinter banget.
Alika itu kangen banget sama kamu.
Dia pengen ngobrol sama kamu.
Untuk menjauh dari keluarga Reno.
Termasuk dengan anak-anaknya.
Tapi Alika pasti akan kecewa kalau aku nggak mau bicara sama dia.
Kamu lapar ya, Nak? Nih.
Tante ada.
Makanan buat.
Kamu. Kamu.
Aku
Mati sih? Mungkin jaringannya lagi error. Sinyalnya lagi susah. Alika jangan sedih dong.
Kamu nggak boleh ngomong seperti itu. Di sini kan ada Oma, ada Tante Nur, ya. Udah jangan sedih. Iya.
Sayang, kamu jangan nangis lagi ya. Bella sudah benar-benar berubah karena dipengaruhi sama Afif.
Kasihan Alika sama Reno. Padahal mereka itu mencintai Bella dengan tulus. Tapi kenapa
Selalu dikecewain sama Bella. Bella, kamu kelewatan banget sih. Katanya kamu bisa ngurusin anak. Mana
Buktinya? Maaf Cynthia, aku habis terima telepon tadi. Telepon dari siapa sih? Emang telepon itu lebih
Penting daripada anak kamu sendiri.
Ada apa lagi sih nih? Hah? Kenapa bisa jatuh? Hah? Ada apa, Cynthia? Ada apa sih? Ini mah, si Bella malah asik-asikan telepon. Dia nggak sadar kalau Syifa tuh ketumpahan.
Panas, mah. Bella, kamu ini bagaimana sih? Udah mohon-mohon sama kita supaya Siva jagain.
Adalah kamu. Buktinya mana? Begini aja nggak becus kamu tuh. Tahu gitu biar aja Cynthia jagain.
Bella, emangnya kamu telepon siapa? Tadi Alika yang Alika. Kan udah aku bilang sama kamu, kamu jangan
Berhubungan lagi sama keluarganya Reno. Apa kamu gak dengar? Hah? Kamu gak dengar? Oke, sekarang.
Sebaiknya kamu urus aja anaknya Reno. Kamu gak usah urus anak aku.
Tolong nanti kamu bantu aku untuk ganti bajunya Syifa ya. Iya, Afif. Kamu bisa percayakan Syifa sama
Aku kok, karena aku udah nganggap Syifa kayak anak aku sendiri. Afif, keputusan kamu itu sudah sangat
Tepat. Mempercayakan Cynthia itu udah bener banget karena Cynthia sangat suka sekali sama anak-anak.
Jadi Tante jamin Cynthia akan bisa mengawasi Siva dan juga merawat Siva. Jadi kamu bisa bekerja dengan

k africanthe enorm seperti dasarriters yang baru kembali sampai mati di indonesia perlu tinggal bekerja jauh dulu
jangan pakai influencer nih maka kamu masihraid semua kali samae nah

Apa yang kamu lakukan ini adalah bagian dari kamu berkorban.
Untuk mendapatkan sesuatu yang besar.
Lagi pula kan di sini ada pembantu.
Suruh aja pembantu-pembantu itu untuk jagain anak-anak kamu.
Fokus sama tujuan.
Tujuan kamu itu kan untuk mendapatkan label dari Afif.
Sebagai istri yang baik, sebagai istri yang teladan.
Dan istri yang bisa diandalkan.
Kalau gitu sekarang kamu tinggal jalani rencana itu dengan baik, dengan rapi.
Mama jamin rencana kita pasti akan berhasil.
Bilangnya dari dulu juga berhasil-berhasil mulu, tapi nggak ada yang berhasil.
Oh no, jadi kamu menyangsikan kredibilitas Mama.
Jangan khawatir, ayahmu sudah pulang.
Maaf, hanya para medis yang boleh masuk.
Mereka.
Kenapa?
Tolong pekerja saya, mereka pingsan.
Kalian berdua kenapa?
Tadi ada ambulan datang, Bos.
Kita kira dari rumah sakit.
Ternyata bulan palsu, Mus.
Dan mereka membawa Gavin, Bos.
Kalian lihat muka mereka.
Tadi mereka pakai masker, Bos.
Siapa sebenarnya mereka?
Mama kangen sekali sama kamu.
Mama ingin ketemu kamu, Syifa.
Tapi mama gak diizinkan.
Syifa itu anak aku.
Aku yang harus urus Syifa.
Kamu tuh gak bisa ngurus Syifa.
Kamu selalu ingin mencelakai dia.
Kamu sibuk sama urusan kamu sendiri.
Aku tuh gak habis pikir deh sama kamu, Bel.
Apa sih yang ada di otak kamu?
Anak sekecil itu tuh masih butuh perhatian orang tuanya.
Sedangkan kamu sibuk sama urusan kamu sendiri.
Cynthia, aku mohon jangan ambil Syifa.
Aku tahu aku udah lalai urus dia.
Tapi aku ibunya, aku yang harus urus dia sih.
Aku yang harus urus Syifa.
Aku nggak akan kasih Syifa.
Biarin aja aku yang ngurusin Syifa.
Kamu tau gak?
Kalau ada apa-apa sama Syifa.
Pasti Afif bakal sedih.
Pasti Afif bakal hancur.
Dan aku gak mau sampai itu terjadi, Bella.
Enggak, Cynthia.
Aku ibunya, aku yang harus urus Syifa.
Bella, kamu apaan sih?
Kamu tuh gak bisa ngurus Syifa.
Biar aku aja yang ngurus Syifa.
Karena aku tuh udah nganggap Syifa kayak anak aku sendiri.
Dengar nggak tadi Cynthia bilang apa?
Udah beberapa kali kamu hampir mencelakai Siva.
Kamu tuh bukan ibu yang bener.
Jadi lebih baik Siva yang jaga adalah Cynthia.
Biar Cynthia yang urus.
Kasih Syifa ke aku.
Aku yang harus urus dia, bukan Cynthia.
Gak ngerti-ngerti juga ya kalau dikasih tahu.
Kamu itu dari keluarga rendahan-rendahan yang paling bawah banget.
Jadi kamu gak bisa ngurus dari keluarga sederajat tinggi seperti keluarga saya.
Kamu hanya akan menghancurkan reputasi keluarga saya.
Lebih baik sekarang kamu pergi.
Anggap aja tidak pernah punya anak dari Afif.